Kok Bebek Melmel?
Bisa telepon ke nomor baru gue sih?
Kan Bebep gak tahu kalau ini nomor baru gua.
Mau ke mana? Mau ke mana lo?
Hah? Udah berani-beraninya ya. Udah berani-beraninya.
udah berani beraninya dong
Turun, turun, turun.
Mamanya Bebek Melmel sama Tante Rere udah pergi belum ya?
Kalau udah pada cabut kan enak.
Gue bisa langsung nyamperin ke rumah Bebek Melmel untuk menjemputmu, Bebek.
Sekarang ya, lo SMS si Ian.
Pakai handphone Meli, bukan pakai handphone lo.
Mana tadi tuh handphonenya si Meli?
Nih, gua mau teks.
Eci, ampun deh.
Emang manggilnya bebek dia kan?
Iya, Bebek apa Yan Yan.
Bebep Yan Yan, ini Meli, ketemuan yuk, sayang yuk di tempat biasa yuk, begitu.
Alah, pinter banget kadang-kadang.
Bahas aja kek.
Bebeb Yan Yan, yuk kita ketemuan di tempat biasa.
Bebep, I'm on the way ke taman cinta kita.
Dua satpam itu udah pada pergi.
Sekarang waktunya gua pacaran sama Bebek.
Kok Bebek Melmel belum nyampe juga ya?
Beneran ngajak ketemuan di sini apa enggak sih?
Bebep di mana?
Kok Bebek Melmel bisa telepon ke nomor baru gue sih?
Kan Bebep gak tahu kalau ini nomor baru gua.
Aduh.
Turun lu ya.
You bohongin I ya?
Ngaku-ngaku jadi pacar I.
Ini bakal jadi derita lo.
Gede.
Hah? Buat apaan? Ah, ikat dia biar dia nggak bisa ke mana-mana.
Saya dijemur sambil diikat.
Aduh, ke leher-leher lagi tante. Syukur ini.

Aset perusahaan Mas B makin ke sini makin gede juga.
Gue harus pindahin ini semua ke perusahaan fiktif.
Dan perusahaan fiktif itu harus gue kuasai.
Mama, giliran ke kantor, mau?
Giliran anaknya sakit, gak datang.
Bener-bener mama butuh.
Harusnya di sini yang marah siapa ya?
Anaknya masuk rumah sakit, mamanya nggak dikasih tahu.
Untung kamu baik-baik aja sekarang, sehat.
Dera, Mama ke sini sebenarnya mau tanya sama kamu satu hal.
Kok bisa sih kamu gak jadi hamil?
Jangan-jangan kamu gugurin ya?
Eh, tapi sempet sih, Ma, Adriana itu makan nanas muda.
Tapi memang rezeki anak yang baik.
Dan memang itu kesalahan perawat karena salah kasih hasil lab, Ma.
Jadi memang aku gak hamil dan aku happy.
Kok bisa gitu sih malah gak jadi hamil?
Mamah tuh udah ngarep-ngarep cemas untuk punya cucu.
Kok malah mama pengen banget Adriana itu hamil dan punya anak dari Mas B.
Kalau sampai Mas B tahu.
Dan kamu itu ternyata mantannya Boy.
Terus Mas B tahu kamu masih ngejar-ngejar dia sampai sekarang.
Bisa-bisa kamu diceraiin sama dia.
Belum dapat apa-apa.
Dan mau jadi gembel.
Belum bisa nguasain hartanya juga kamu.
Tapi kalau kamu punya anak dari Mas B.
Dia gak akan sembarangan untuk nyeraiin kamu.
Karena anak itu bisa jadi pengikat pernikahan kalian.
Mama pikir Adriana ini anak yang kemarin yang masih bego, tolol.
Udah dipikirin kali semuanya.
mama gak perlu khawatir kan

Adriana akan bikin mama dan Dio bahagia dan bangga sama Adriana.
Dan Adriana sebentar lagi akan menguasai perusahaannya Mas B.
Hartanya semuanya akan Adriana ambil.
Setelah itu semua terjadi.
Asal itu jadi kenyataan aja.
ada apa sih
ada apa sih sebenarnya
Dok.
Ada.
Apa sih?

Udah sabotase motornya Boy.
Kalau iya kenapa?
Masalah buat lo? Hah?
Kalau lo mau ribut sama gue,
Kita cari tempat sepi.
Jangan lo berani keroyokan kayak gitu.
Lo pikir gue takut, ha?
Gue gak perlu keroyokan.
Kita buktiin, men.
mas ini dia mas
mas ini dia mas
Minggir, Tat.
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
mas ini dia mas
Sampai jumpa.